Ketika pertama kali Bapak dan Ibu menyaksikan film Atirah, komentar pertama apa yang sempat Bapak keluarkan?
Kita semua terharu sekali lagi kan mengingat masa lalu.
Itu cerita 50 tahun lalu lebih.
Kedua, melihat juga sisi-sisi humanis kembali dari ibu saya.
Perjuangannya, apa yang dialaminya, tapi keteguhannya.
Almarhum orang yang sangat sabar tapi kreatif.
Itulah sosok ibu saya dan kalau di film itu sangat tercermin.
Gitu kan. Kalau Ibu Mufida, Ibu kenal Ibu Atirah mungkin sejak muda Ibu ya?
Sudah kenal ibu dengan Ibu Atirah?
Bagaimana, Bu, ketika menyaksikan film Athirah ini?
Ya, memang sedih.
Karena memang orangnya sabar.
Saya kenal sejak saya kawin tahun 60.
Baru saya tahu dia itu memang betul-betul orang baik sekali.
Seorang mertua yang paling baik deh barangkali ya.
Awalnya dulu ketika sutradara meminta izin itu, izinnya seperti apa, Pak JK?
Ya kan mulai daripada novel dari Albertine yang dibuat.
Sebenarnya waktu itu ada penerbit mau menulis biografi tentang saya.
Saya bilang, janganlah, belum waktunya kau bikin.
Dan juga mungkin sulit kalau orang yang menulis itu tidak mengetahui backgroundnya yang lebih jelas tentang kehidupan saya.
Ya kalau mau tulis, tulislah.
Bagaimana kalau tulis tentang ibu saya?
Itulah Alberthiene menulis tentang ibu saya.
Karena itu film juga begitu.
Filmnya tentang ibu saya, bukan tentang saya.
Bahwa ada ilustrasi-ilustrasi tentang kehidupan kekeluarganya.
Memang pastilah mesti seperti itu.
Dengan pemain Pak, Bapak waktu itu sempat menentukan, misalnya gini, ketika peran Ibu Atirah diperankan oleh Cut Mini dan sebagainya.
Nenek diperankan oleh Yayang Senur.
Pada waktu itu Bapak apakah juga melihat itu semua atau sudah hasil akhirnya aja?
Oh ya, saya tidak, ya mana saya kenal mereka semua.
Enggak lah, terkecuali.
Jayang karena itu besan.
Yang lainnya sama sekali tidak ada satu pun saya kenal.
Jadi ya tentu terserah produsernya lah dan saudaranya.
Dan Bapak juga mengatakan bahwa tadi Bapak cukup dekat dengan ibu.
Dan bahkan Ibu Atirah cukup ingin tahu juga tentang mungkin pada waktu itu jalinan hubungan Bapak pada waktu awal-awal mengenal Bu Mufida gitu ya, awal-awal gitu.
Dulu Bapak gimana ceritanya?
Sempat mengungkapkan nggak sih Pak bahwa ketika saya mulai tertarik dengan seorang gadis gitu, itu semua diceritakan atau mungkin ibu yang langsung bertanya?
Di waktu itu ya beda dengan sekarang tentu.
Apalagi kebiasaan orang Bugis itu mungkin tidak terlalu terbuka dalam hal seperti itu.
Tapi ibu saya mengetahuinya.
Juga bukan hanya dari tidak dari saya.
Tentu dia tanya juga teman-teman saya, eh, gimana itu?
Saya kira umumnya dia tahu tentang dari teman-teman saya.
Tapi secara langsung tidak pernah menanyakan soal soal itu.
Pertama kali saya ketemu ya waktu sudah mau melamar ya.
Ibu ini tidak pernah mau dibawa.
Susah itu zaman dulu itu.
Ada alasan kenapa tertentu, Bu, kenapa waktu itu nggak mau dibawa, Bu?
Nggak, takut nanti serius gitu.
Harapan Pak terakhir bagi mungkin perfilman Indonesia, Pak?
Kreativitas dunia film kita makin baik.
Memang ini harus di momen mutunya masih lebih baik. Jangan.
Kan ini bukan yang pertama, pernah juga satu berapa puluh tahun lalu itu naik juga.
Tapi begitu banyak orang bikin asal film aja, lama-lama turun mutunya.
Baik, demikian tadi perbincangan kita bersama Bapak Jusuf Kalla dan juga Bu Fida tentang film Atirah.
Yang bisa kita saksikan bersama sejak akhir September kemarin.
Terima kasih dan sampai jumpa.